Presiden Joko Widodo menyebut beberapa negara dilaporkan kembali mengalami peningkatan kasus COVID-19.
Presiden Jokowi meminta agar peningkatan kasus tidak kembali terjadi di tanah air.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo dalam sambutannya saat membuka acara peresmian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pembukaan Apkasi Otonomi Expo tahun 2021 di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi. Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita semua. Hadirin yang kami hormati, acara
Yang dilakukan secara virtual.
Presiden Jokowi meminta kontrol aktivitas masyarakat harus tetap dilakukan.
Seperti dalam pembelajaran tatap muka. Mengawali acara,
Seluruh pihak terkait termasuk masyarakat diminta tetap waspada.
Dengan menerapkan protokol kesehatan agar tidak terjadi kembali lonjakan kasus aktif.
Di tengah situasi yang tidak pasti seperti saat ini, Presiden Jokowi juga meminta.
Agar program vaksinasi massal terus dilakukan.
Dengan mengejar target minimal 270 juta dosis sudah diterima masyarakat hingga akhir tahun ini.
Termasuk memastikan ketersediaan obat dan rumah sakit.
Karena beberapa negara kemarin merangkak naik juga dimulai karena pembukaan sekolah.
Dan kita tidak mau itu terjadi di negara kita.
Juga cek juga kesiapan obat, kesiapan rumah sakit, meskipun saya tahu bornya sekarang sudah rendah semuanya.
Dan sekali lagi kita harus mulai mengaktifkan ekonomi kita.
Dan selalu.